Untuk mengetahui lebih lanjut proses evakuasi korban tambang yang longsor,
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Direktur Operasi Basarnas,
Budi Purnama yang saat ini berada di lokasi tambang ilegal yang longsor di Desa Bakan Bolaang Mongondow.
Pak Budi, selamat siang.
Pak Budi, kita berharap ada informasi yang lebih mendetail bagaimana sebenarnya pencarian saat ini berlangsung.
Berapa korban yang saat ini diduga masih berada di runtuhan?
Baik, kita melaksanakan pertama mengeluarkan material dari goa di mana para penambang diduga berada di reruntuhan tersebut.
Dengan pentahapan melaksanakan identifikasi menggunakan radar.
Radar untuk memastikan yang kita miliki Basarnas.
Untuk memastikan bahwa di dalam reruntuhan tersebut sudah di.
Tidak diketemukan lagi denyut jantung atau tanda-tanda kehidupan.
Baru kita lakukan untuk membuka lubang dari sisi samping sehingga tidak terjadi reruntuhan berikutnya.
Setelah itu tim asesmen akan melanjutkan upaya mengevakuasi material.
Yang kita perkirakan setebal 6 meter kurang lebih yang menimbun korban.
Sampai dengan sore hari ini kita berhasil mengumpulkan material yang berupa batu-batu besar.
Salah satunya yang kita angkat tadi yang kurang lebih 3 ton.
Baru kita melaksanakan asesmen sore ini sudah kurang lebih 1 meter ketebalan dari timbunan.
Akan kita lanjutkan dengan menggunakan eskavator yang lebih kecil.
Jadi tadi siang kita gunakan yang 40 ton, kita turunkan lagi yang 28 ton.
Untuk mengurangi getaran daripada dinding gua tersebut.
Hasil dari operasi di lapangan, apakah masih ada ditemukan tanda-tanda kehidupan di lokasi?
Tidak akan berani menggunakan alat berat.
Belum kita memastikan bahwa tanda kehidupan di dalam itu sudah kita post.
Pastikan tidak ada lagi, baru kita buka goa tersebut.
Dari kondisi timbunan inilah yang akan kita harapkan ada tanda-tanda korban sudah bisa kita temukan.
Bisa segera kita evakuasi keluar, baru kita bisa memastikan langkah-langkah berikutnya untuk terus berusaha semaksimal mungkin mengeluarkan seluruh korban yang ada dalam timbunan tersebut.
Pak Budi, kita apresiasi bagaimana tim bekerja 24 jam di lapangan, kondisinya juga cukup sulit.
Sebenarnya untuk lebih mendetail lagi, apakah hanya ada di satu titik saja saat ini fokusnya, atau ada informasi lain bahwa sebenarnya ada dugaan korban tertimbun di sejumlah titik lainnya?
Di dalam tambang yang sebenarnya lebih kecil.
Ya, kita masih berkonsentrasi di dalam satu gua itu karena menurut informasi yang kita dapat dari korban yang selamat, mereka menambang di dalam satu gua besar.
Nah, untuk tempat-tempat lain kami belum bisa memastikan apakah betul ada korban di dalam lubang-lubang lain.
Tapi ya kita fokus sekarang ini ada di dalam satu goa.
Di mana kelebaran 15 kali 30.
Ketinggian 10 meter.
Inilah fokus kita di mana korban kemungkinan banyak yang kita dapatkan di sana kalau memang betul tertimbun di satu tempat itu.
Prediksi secara kasarnya berapa jumlah korban yang diduga masih tertimbun?
Kami media juga mendapatkan data cukup simpang siur, ada yang mengatakan 30, 40, 60. Data terakhir seperti apa, Pak Budi?
Iya, jadi tim dari Basarnas dan SAR gabungan ini tidak menerima laporan langsung dari masyarakat.
Penuhnya adalah wewenang dan tanggung jawab dari kepolisian daerah.
Dalam hal ini Polres tepat.
Dari laporan mungkin nanti ditanyakan langsung kepada Kapolres, berapa sebetulnya data.
Sehingga kami bagi tugas yang mendata korban atau laporan dari keluarga korban.
Itu khusus dari Polres sampai dengan nanti pendataan akhir korban yang dapat dievakuasi sampai ke rumah sakit dan ditangani oleh.

Gabungan ini khusus fokus kepada.
Bagaimana caranya mengevakuasi korban.
Baik itu menggunakan alat berat maupun kita kombinasi dengan manual kalau memang itu harus dilakukan.
Baik, Pak Budi Purnama, Direktur Operasi Basarnas.
Terima kasih sudah berbagi informasi bersama kami.
Kami harapkan proses evakuasi bisa berjalan lancar dan maksimal di lapangan.
Selamat siang, Pak.